Di Kabupaten Enrekang, Sulawesi Selatan, tepatnya di Kecamatan Baraka,
Polisi terlibat bentrokan dengan warga saat berusaha mengeksekusi 9 rumah.
Di atas lahan seluas 30 hektare Selasa siang.
Polisi terpaksa melepaskan tembakan gas air mata ke arah sejumlah warga.
Yang melakukan perlawanan dengan melempari petugas.
Kabag Ops Polres Enrekang AKP Antonius menyatakan,
Eksekusi lahan dilakukan atas keputusan pengadilan yang sudah ditetapkan sejak 2000.
Bahkan karena dihalangi, eksekusi sempat tertunda pada 2016. Jadi kemarin selama satu minggu, bahkan sebelumnya itu kita sudah sampaikan, dilayangkan surat, nah, namun para tergugat atau termohon yang ada di dalam ini tidak mengindahkan, sehingga perintah pengadilan, perintah undang-undang untuk kami kawal.